Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana yang telah disahkan oleh pemerintah dan DPR Selasa kemarin.
Ternyata menuai pro dan kontra bagi warga net di media sosial.
Lalu apa saja yang jadi fokus perhatian warganet soal pasal-pasal yang telah disahkan tersebut?
Malam ini saya akan berbincang dengan analis senior Drone Emprit, Ian Kurniawan.
Halo, selamat malam Bang Ian, apa kabar Bang Ian?
Halo Mas Iqbal, selamat malam.
Oke, Bang Yan, ini berbicara soal apa yang sedang ramai diperbincangkan juga di media sosial.
Selain soal bom bunuh diri, ternyata juga soal RKUHP ini yang sudah disahkan.
Nah, ini sebenarnya respon warganet soal disahkannya RKUHP ini seperti apa?
Karena saya lihat sendiri di media sosial memang cukup ramai.
Atau justru hanya akun akun tertentu saja nih yang ramai, sebenarnya biasa biasa saja?
Ya, jadi memang akun yang muncul itu bisa dikatakan akun publik.
Bisa lihat dari social network analysis itu.
Jadi kalau saya sudah kasih slide-nya, itu data yang menarik terkait dengan social network analysis.
Bahwa akun yang kontra, orang orang yang kontra terkait dengan pengesahan RUKUHP ini cukup tinggi.
Mas Iqbal. Nah ini gitu ya contohnya.
Kita bisa lihat di sini ya, kluster yang besar itu kluster yang menolak.
Disahkannya rancangan KUHP ini.
Ada juga yang mendukung, tapi ini kecil, jumlahnya sedikit dan terlihat sistematis.
Karena dari peta ini terlihat terstruktur dia.
Beda dengan yang sebelahnya gitu, ini besar, masif dan tidak beraturan.
Terus kedua ya, kalau kita lihat dari pertarungan hashtag ya.
semua bisa kena terus tiba tiba dipenjara
Ini dua hashtag yang mendominasi terkait dengan isu pengesahannya RUKUHP tersebut.
Dari dua slide ini bisa dikatakan bahwa penolakan publik terhadap katanya RUKUHP ini memang cukup tinggi, Mas.
Kurang lebih seperti itu.
Dan berbicara soal pasal-pasal yang menjadi perbincangan juga ini, Bang Yan.
Tentu ada spesifik.
Apa sebenarnya yang paling banyak bisa kita katakan ditolak begitu oleh masyarakat ataupun netizen terkait pasal-pasal yang dimaksud?
Karena banyak sekali yang menjadi perbincangan mulai dari soal apa namanya soal hinaan kepada presiden dan juga wakil presiden.
Lalu soal apa namanya, masih banyak lagi lah begitu.
Tapi kalau menurut data yang berhasil dianalisa ini seperti apa?
Ya, kita lihat di data lagi ya.
Yang paling berpengaruh, nah itu cuitan kegelisahan.
Kurang lebih itu ada 12 ya cuitan yang kami ambil ya.
Yang menarik adalah penolakan terkait dengan pengekangan kebebasan berpendapat.
Itu yang menjadi concern utama.
Terus yang kedua adalah terkait dengan edukasi kepada publik bahayanya kalau apa namanya disahkannya rancangan KUHP ini.
Terus yang ketiga yang menarik lagi adalah sudah mulai muncul di pemberitaan media online itu hal hal lain yang merugikan.
Misalkan contoh terkait dengan penolakan dari Amerika dan Australia.
Jadi ada salah satu media memberitakan Amerika dan Australia protes dengan rancangan undang-undang KUHP ini.
Karena dilihat tidak, apa namanya, tidak bagus untuk.
Investasi dan pariwisata.
Terus kedua, ada hal-hal yang nilai proximity-nya atau kedekatan ke publiknya juga kena.
Misalkan mengganggu ketertiban umum itu kena.
Terus berisik juga kena.
Ini tidak hanya bicara terkait dengan kebebasan berpendapat.
Ada hal lain juga yang menarik publik untuk menjadi bahan memprotes terkait dengan RUU.
Kuhp tersebut.
Kurang lebih seperti itu, Mas.
Ya, kembali lagi soal pro dan juga kontra tadi seperti yang sudah ditampilkan.
Yang pro ternyata sedikit sekali.
Nah, itu mungkin. Sedikit sekali.
Ya, bisa Bang Yan sampaikan itu dari mana saja yang pro?
Tidak perlu spesifik, tetapi karakternya seperti apa?
Yang menarik gini.
Yang pro ini pertama sedikit.
Yang peta-peta tadi itu.
Itu ini ya, dia paling kanan gitu.
Ini dia sedikit ini.
Terus kedua, sistematis sistematis artinya ada satu nih akun yang terkutip menjadi komandonya gitu.
Dan di retweet sama akun-akun di sampingnya.
Ini biasanya dilakukan oleh kelompok kelompok yang terencana.
Kurang lebih seperti itu.
Beda dengan kalau opini dari publik ya.
Opini publik natural itu biasanya dia tidak beraturan begitu.
Ya, orang meretweet siapa, misalkan saya sama Mas Iqbal ini nggak akan janjian untuk meretweet walaupun kita setuju dengan satu isu.
Kalau yang di sebelah kanan terlihat kayak ada semacam komandonya.
Apakah ini buzzer atau enggak, kita harus teliti.

Oke, dan menariknya ketika.
RKUHP ini sudah disahkan?
Lalu bagaimana Anda melihat ketika netizen begitu warganet mencuit saat ini?
Terutama terkait dengan kata kata di sosial media dan lain sebagainya.
Yang tentunya sudah ada implikasinya terkait dengan hukuman yang akan diberlakukan.
Apakah saat ini cenderung lebih bijak, lebih baik, atau justru sama saja?
Sebenarnya gini.
Ya, kalau dibanding.
Dengan 2019.
2019.

Kalau sekarang itu lebih ramainya itu di sosial media.
Terus kedua, walaupun tinggi, Mas.
Sebenarnya kalau dibanding dengan isu lain.
Isu penolakan atau isu protes terhadap disahkannya RUKUHP.
Ini masih lebih kalah.
Dibanding dengan isu yang lagi hot itu.
Gempa Cianjur dan suhu awan panas Semeru.
Cuma ini kan tidak redam begitu saja.
Mengingat penolakan yang dilakukan itu oleh berbagai elemen.
Yang biasa menjadi penyokong opini.
MUI gitu yang terlihat.
Terus kedua ada aktivis.
Cuitannya Mas Dandi Laksono.
Terus ada media-media mainstream.
Ya, ada.
Ada CNN Indonesia.
Terus ada LBH, YLBHI.
Sampai media-media partisan.
Media oposisi juga ikut bersuara.
Artinya ini kalau misalkan terus muncul.
Ini apa namanya, pemerintah harus mendengar.
Kurang lebih seperti itu, Mas.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami dan juga menganalisa apa yang terjadi di media sosial terkait dengan RKUHP ini.
Sekali lagi terima kasih dan selamat malam.